Pasar lokal mengalami kenaikan 0,34%. Kemudian cabai rawit hijau mengalami penurunan 1 14.250,50% atau sebesar Rp500. Cabai rawit merah mengalami penurunan 1,7%. Saja, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berdasarkan laporan polisi nomor LPB.
2 Romawi 2022 SPKT Bareskrim Polri.
Tanggal 3 Februari.
Terkait dengan tindak pidana judi online.
Dan atau penyebaran berita bohong atau hoax.
Dan atau penipuan daring, perbuatan curang.
Dan atau tindak pidana pencucian uang.
penyidik dan penyidik
penyidik dan penyidik penyidik
Akan mengirimkan surat panggilan kedua.
Pada hari ini Senin.
Tanggal 28 Maret.
Kepada saudara FSP.
Terkait peran yang bersangkutan.
Selaku perekrut afiliator.
Melalui media sosial.
Pasti akan dibawa paksa.
Dan karena tidak ada ya dipanggil.
Panggilan kedua dengan perintah.
Kalau tidak ada kooperatif.
Penyidik terus melakukan.
Bekerjasama dengan PPATK.